Kita beralih ke informasi lain. Ignatius Jonan resmi menjabat sebagai Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral.
Menggantikan Luhut Binsar Panjaitan yang kembali menjadi Menteri Koordinator Bidang Maritim.
Serah terima jabatan dari Luhut Panjaitan kepada Ignatius Jonan dilakukan di Gedung Sarula Kementerian SDM.
Pukul 10.15 waktu Indonesia Barat.
Dalam menjalankan tugasnya, Jonan dibantu oleh Wakil Menteri Archandra Tahar sebagai Wakil Menteri ESDM.
Dalam sambutannya, Luhut mengimbau agar para pejabat dan jajaran Kementerian ESDM menjalankan tanggung jawabnya dengan hati.
Dan jangan menghabiskan waktu untuk berpolitik praktis.
Koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di Kementerian SDM.
Arman, hari ini adalah hari pertama Ignatius Jonan dan juga Archandra bekerja di SDM.
Bagaimana pandangan Anda terkait kinerja duet Jonan dan Archandra yang dimulai di hari ini?
Antara Menteri ESDM yang lama, yaitu Bapak Luhut Binsar Panjaitan, kepada Ignasius Jonan sebagai Menteri ESDM yang baru, mereka berdua memiliki visi yang sama, di mana sebelumnya seperti yang sudah Iqbal sampaikan.

arman hari ini adalah hari pertama ignatius jonan dan juga archandra yang dimulai di sdm
arman hari ini adalah hari pertama ignatius jonan dan juga archandra yang dimulai di sdm

arman hari ini adalah hari pertama ignatius jonan dan juga archandra yang dimulai di sdm
Jadi secara overall, secara garis besar kehadiran dari Archandra Thar sebagai Wakil Menteri dan juga Bapak Ignatius Jonan yang sebelumnya menjabat sebagai Menteri Perhubungan disambut baik dan ya dengan penuh antusias disambut oleh keluarga besar dari ESDM ini, Iqbal.
Arman Helmi dari Gedung ESDM, terima kasih atas informasinya.